Sejumlah pereli Indonesia yang berlaga di Asia Cross Country Rally AXCR 2017.
Telah memasuki wilayah Laos setelah menempuh perjalanan jauh dari Thailand.
Salah satunya Lodi dan Sasti yang merupakan satu-satunya wakil Indonesia di kelas perempuan 4x4.
Menurut Lodi dan Sasti yang telah menempuh hampir 1.000 km pertama sejak titik start di Thailand 13 Agustus lalu.
Medan yang dilalui sangat berat sehingga sejumlah peserta sempat tersesat dan mengalami sejumlah insiden.
Meski begitu, mereka optimistis dapat menyelesaikan balapan hingga akhir.
Targetnya kita untuk saat ini yang penting kita finish dulu, karena untuk mencapai finish juga nggak mudah.
Karena medannya juga lumayan berat dan bahkan sampai panitianya sendiri aja bilang bahwa ini adalah medan terberat selama AXCR.
Jadi kalau misalnya kita berhasil finish.
Kita udah happy banget.
Finish dengan waktu yang baik dan kita selamat, mobilnya juga sehat.
Mobilnya sehat, dan buat Indonesia semoga kita nggak mengecewakan aja.
Dan di tanggal 17 Agustus ini ulang tahun Indonesia, kita berjuang untuk Indonesia juga dan juga untuk perempuan Indonesia.
Beratnya medan diakui pereli kawakan Rifat Sungkar yang pada ajang AXCR tahun lalu mampu finish di posisi kelima.
Kita nyebrang ke Laos, nah di situ pertandingan yang sebenarnya.
Buat saya berjuang untuk tim Mitsubishi Ralliart, tapi gimana pun juga menuju kemerdekaan Indonesia.
Saya akan berjuang untuk Indonesia.
Kali ini mungkin ceritanya belum semanis tahun lalu karena di hari pertama saya kena penalti sangat besar.
Kali ini saya berangkat dari bawah, saya dorong mereka untuk maju.
Tapi saya lagi catching dari posisi bawah menuju posisi tengah.
Masih ada 3 hari lagi balapannya, jadi doain aja.

AXCR 2023.

Di Laos dengan total jarak tempuh

tercatat ada enam belas pereli indonesia menggunakan delapan mobilsto
di sejumlah kelas berpartisipasi
Di sejumlah kelas berpartisipasi.
di sejumlah kelas berpartisipasi

Tim.
di ajang rally asia ini